Aparat kepolisian gabungan dari Polrestabes Surabaya.
Rabu siang menggerebek sebuah gudang yang disinyalir sebagai tempat penyimpanan miras oplosan.
Di kawasan Kandangan Mulia, Benowo, Surabaya.
Dalam penggerebekan itu petugas menemukan ratusan botol dan jerigen.
Yang diduga dipakai sebagai tempat miras oplosan.
Hingga saat ini total korban tewas mencapai 15 orang.
Razia miras oplosan yang dilakukan aparat kepolisian gabungan pada Rabu siang.
Menyasar pemasok miras di kawasan Kandangan Mulia, Gang 2 Benowo, Surabaya.
Dalam penggerebekan ini ditemukan barang bukti botol dan jerigen 256 liter.
Polisi juga amankan AS, pemilik gudang sekaligus diduga sebagai pengoplos miras.
Dalam keseharian, AS bekerja sebagai kuli bangunan.
Diketemukan tadi sekurang lebih 256 liter dan beberapa alat yang digunakan.
Terkait kasus ini, Polrestabes Surabaya memusnahkan ribuan miras.
Hasil operasi Cipta Kondisi berupa 20.072 botol miras berbagai merek.
Selain memusnahkan lebih dari 20 ribu botol minuman keras.
Polisi juga menggelar deklarasi anti minuman keras bersama tokoh masyarakat.
Mencapai 15 orang.
Korban terakhir adalah Catur, warga Randusari, Surabaya.
Sementara empat warga kembali dilarikan ke rumah sakit Dr. Sutomo.
Keempatnya mengalami lemas dan muntah-muntah sejak pesta miras Jumat lalu.
Bahkan satu di antaranya harus diberikan alat bantu pernafasan dan cuci darah.